Pengadilan yang bersih ternyata belum juga didapatkan di negeri ini.
Dua pegawai Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ditangkap KPK.
Operasi ini membuat daftar panjang panitera pengadilan yang ditangkap KPK.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengapresiasi operasi tangkap tangan KPK.
Karena dinilai dapat membantu untuk membersihkan staf bermasalah di pengadilan.
Sejak 2015, KPK telah menciduk 5 panitera dalam operasi tangkap tangan.
Jelaskan bahwa itu adalah perbuatan oknum dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ya. Seperti yang rekan-rekan ketahui bahwa akses di pengadilan ini sudah sedemikian rupa diatur sehingga sulit untuk sembarang orang masuk, tetapi kita tidak bisa juga memantau gerakan-gerakan dari orang dalam sendiri yang sifatnya oknum ya.
Ini pimpinan Mahkamah Agung tidak sangat-sangat kecewa.
Dan tidak akan memberikan pembelaan hukum apa pun.
Apabila yang bersangkutan nanti ternyata terbukti menjadi ditetapkan sebagai tersangka.
Pimpinan Mahkamah Agung tidak akan memberikan.
Panitera pengganti PN Jakarta Selatan, Tarmizian,
Setelah diciduk KPK dalam operasi tangkap tangan Senin kemarin.
Jika terbukti menerima gratifikasi dari pihak yang sedang mendapat proses hukum.
Tarmizi dan seorang oknum pegawai honorer Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Juga tidak akan mendapat bantuan atau pendampingan hukum dari Mahkamah Agung.
Penangkapan panitera ini bukanlah menjadi masalah individu.
Melainkan adanya kelemahan dalam pengawasan di lembaga pengadilan.
Untuk hakim itu sudah ada kode etik, menerima tamu aja tidak boleh.
Sekarang akses card itu melekat di ID card.
Tidak semua orang bisa masuk ke ruang hakim.
Di Mahkamah Agung juga begitu.
ID card berfungsi sebagai akses card.
Sedangkan panitera pengganti itu tidak ada kode etiknya yang melarang.
Untuk bertemu dengan para pihak.
Karena para pihak itu harus bertemu dengan panitera pengganti.
Penangkapan terhadap Tarmizi menambah daftar panjang penangkapan KPK terhadap panitera pengadilan.
Bisa saja ini bukan menjadi penangkapan terakhir dari KPK terhadap pegawai pengadilan.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Penangkapan terhadap panitera di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kemarin.
Semakin membuktikan bahwa mafia peradilan masih terus berkeliaran.
Meski sebenarnya KPK tak pernah lelah membongkar tindak rasuah.
Namun adakah cara lain membersihkan tikus-tikus rakus dari dunia peradilan kita?
Kami mengulasnya malam ini dengan
Farid Wajdi yang merupakan komisioner dan sekaligus jurubicara Komisi Yudisial.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah.
Kemudian ada Asep Iwan Iryawan, mantan hakim.
Kita sebutnya mantan hakim karena kita ingin tahu sebenarnya Kang Asep.
Seberapa penting sih sebenarnya peran seorang panitera itu?
Kalau kita lihat beberapa kasus kan panitera, panitera, panitera.
Kok bisa berpengaruh sekali?
Seberapa penting panitera ini?
Panitra itu sering saya katakan penitipan tidak ketara.
Penitipan tidak ketara.
Jadi kalau mau aman nitip sama panitra.
Nggak ketara itu.
Tapi normalnya di undang undang peradilan disebutin peradilan umum itu ya.
Tepatnya itu tugas panita apa dulu deurwaarder namanya bahasa Belandanya di luar itu.
Anita itu sebenarnya sekretaris membantu sidangnya penghakim.
Jadi di belakang bikin berita acara, nyiapin penetapan, nyiapin.
Putusan dalam arti di depannya, bukan pertimbangan.
Orang awam kan taunya begitu, tapi kok bisa ikut bermain bermain itu?
Ya karena dia tadi, dia kan yang tahu ceritanya hakim, berita acara.
Besok sidang kapan, besok siapa kata hakim.
Rapat kapan, ya panitia akan tahu.
Apalagi panitra-panitra kelas 1 di Jakarta.
Itu kan maaf harus saya katakan.
Tapi saya tak pertanggung jawaban omongan saya.
Panitra itu ada mulai dari cleaning service, pegawai biasa.
Mentok di situ.
Bahkan ada panita suaminya, adiknya, kakaknya, omnya, uaknya.
Kayak iklan mobil itu, nyaris tak terdengar.
Itu kan. Itu komplit semua. Dan semua.
Tadi, tapi mereka udah.
Maksudnya kakaknya, adiknya semua?
Ada pegawainya di situ.
Jadi ada kakaknya jadi panitra, ada yang jadi panitra.
Ada yang suami jadi hakim.
Oh, satu keluarga bisa.
Kalau keluarga mending.
Dulu ketika itu zaman jahiliyah, zaman saya di sana.
Saya nggak tahu sekarang sama atau saya nggak tahu.
Tapi masih ada lah.
Saya dicek, gampang kok datanya, tinggal itu daftar keluarganya.
Apalagi waktu dengan departemen kehakiman.
Jadi perekrutannya ini maksudnya.
Sebenarnya kan pegawai negeri semua.
Tapi kayak dulu itu.
Ya, tadi pegawai honorer.
Kemudian ada penerimaan pegawai.
Di situ diangkat di situ.
Nggak jauh-jauh dari Jakarta.
Biasanya bapaknya direktur di departemen kehakiman dulu.
Kalau sekarang kan Mahkamah Agung yang nyuplai.
Kamu juga sama, pegawai dan semua orang dalam juga.
Entah bekas anaknya, keponakannya pasti situ.
Jadi kalau dicari gampang.
Silsilah keluarganya itu paling gampang di sana.
Ternyata mudah sekali masuk.
maksudnya begitu kan poin yang disampaikan
Ya.
Cerita dulu, saya sekarang nggak tahu.
Tapi bisa dicari paling gampang lah.
Ini panitia di selatan.
Apakah ada punya saudara suami istri dengan di pusat.
Atau di barat, di timur.
Itu paling gampang ketahuan.
Masuknya tidak terlalu ketat seleksinya.
Artinya mudah lah poinnya begitu ya.
Dulu kan itu gampang.
Capek-capek kan oleh Departemen Kehakiman. Tetapi posisi.
Peran kerjanya sangat penting ternyata.
Panita kan bikin berita acara sita.
Bikin penetapan sita jaminan.
Si tergugat tahu mau disita kan.
Panitera kan bakal kasih tahu.
Eh lu disita loh.
Itu celahnya bisa di situ. Gampang itu.
Dan banyak modus-modus permainan panita.
Sekarang kan selama ini kan suka dituduh.
Saya bukan membela bekas kop saya.
Bahwa peradilan itu para hakim.
Selalu ada peran peran lain.
Panitra, jurusita, pegawai-pegawai lain itu ikut berperan.
Sedangkan itu nggak diawasin.
Nah, tapi ini paling data paling gampang sekarang.
Betapa bapak panitera menguasai. Paling.
Kayak hakim atau kayak panita di Jakarta?
Hakim itu kan sekian tahun.
Baru masuk 2 tahun, 3 tahun.
Entah di Jakarta Pusat atau Jakarta Selatan.
Itu kan pengadilan yang paling rame.
Dua pengadilan itu ya.
Paling istilah pangkal dan gemuk lah.
Dulu Jakarta Barat sebelum reformasi.
Sekarang lihat, panitra panitra yang di Jakarta sudah lama.
Bandingkan dengan gampang lah.
Dengan ketua majelisnya Ahok.
Sebut namanya aja.
Dia ketua pengadilan Jakarta Utara.
Rumahnya juga untuk bukan rumah dinas.
Cek aja harta kekayaannya di KPK.
Nah, sekarang kalau lihat gaji.
Oke lah paling itu.
Mungkin juga nih suudon.
Saya jabatan warisan gitu kan.
Tapi kok hampir rata rata begitu semua.
Ya, sana yang ketangkap. Yang
Di Mahkamah Agung.
Cuma sekarang sekretaris kan.
walaupun nasibnya sekarang nggak tukar mana tuh
KPK juga nggak jelas tuh ya.
Itu juga perlu dilihat kan.
Itu menentukan semua.
Silahkan tanya para hakim agung.
Dan di Mahkamah Agung.
Kenyataan yang ketangkap juga siapa gitu kan.
Itu juga panitera itu yang seharusnya adalah juru tulis.
Daripada majelis hakim.
Para panitera panitera pengganti ini.
Saya kira udah nggak pernah selesai dari dulu.
Jadi kalau pindah dari pusat.
Pindah ke selatan.
Selatan, timur ke utara.
Panitera ini harusnya dibuang juga.
Dimutasi ke wilayah Indonesia.
Bagian timur, bagian barat.
belum sering saya katakan ketika ketangkap yang sebelum
Dulu pernah masih ingat.
Ketika awal reformasi.
Ketua Mahkamah Agung Marsikal Sarwata.
Menteri Kehakimannya Yusril masih hidup nih, Pak Yusril.
Hakim hakimnya diganti semua.
Oleh hakim hakim muda berkualitas.
Itu juga cukup menyelesaikan masalah.
Cuma selatan tidak pernah selesai dulu.
Nah, kenapa enggak panitera dilakukan hal yang sama?
Artinya kalau kita mau bicara soal reformasi peradilan.
Tidak hanya fokus ke hakim saja sekarang.
karena hakim kan dibantu tadi ada panitera
Pegawai birokrasi di pengadilan itu.
Juga harus menjadi sorotan penting sekarang.
Bahkan pernah coba antara panita.
Dalam tanda petik ya.
Orang nyebut dulu panitera kepala.
Panitra dan ketua pengadilan katakan.
Pada saya kepala kantor loh.
Ketua pengadilan bukan kepala kantor.
Soalnya yang punya kantor katanya kan.
Itu juga pertentangan sendiri.
Sehingga kan di dua.
Jadi bahkan sampai ada istilah ketua pengadilan.
Ya, ketua pengadilan.
Tapi ketua kantor adalah panitra, pansek katanya.
Jadi yang punya kantor adalah pansek.
Agama datang.
Yang punya ruangan saya.
Apalagi waktu kita zaman dua atap kan.
Anda kan oleh Mahkamah Agung nggak dianggap.
Oleh kehakiman.
Itu hakim dulu.
Perkumham yang sekarang nggak diakui.
Padahal NIM-nya 04.
Ke Mahkamah nggak diakui.
Dan di Mahkamah Agung NIP-nya 22 dulu.
Jadi di Mahkamah Agung ada karyawan juga.
Yang berkuasa juga.
Nah, di pengadilan juga.
Yang dulu dipanjakan anak keponakan uat.
Watt semua itu.
Apalagi di kelas satu.
Sumatera misalkan Medan.
Kalau di Jawa ya sama aja.
Kekuatannya Medan juga.
Bisa dilihatlah silsilahnya.
beliau ini di medan
Biar sampai bisa ditanya ya.
Di Bandung sama.
Jakarta semua lah kalau Jakarta.
Semarang, Surabaya, Makassar.
Itu bisa barometer.
Silahkan media untuk mengadakan penelitian.
Entah dari mana.
Entah masa kerja.
Itu bisa dibuka.
Harta kekayaannya para
Saya nggak cek lagi.
Makanya dulu kan suka.
Kenapa kekayaan harus hakim?
Harusnya sebuah pegawai pengadilan.
Dan bisa dilihat.
Kalau bicara soal.
Tapi saya ingin garis bawah dulu.
Ini cukup mengerikan.
Kalau kita sementara menyimpulkan.
Dari jawaban Kang Asep ini.
Orang masuk menjadi panitera itu.
Seleksinya tidak ketat.
Artinya bisa siapa aja.
Mungkin karena koneksi dan lain sebagainya.
Tetapi ternyata perannya bukan cuma juru tulis.
Tetapi sangat penting.
Bisa menjadi makelar begitu kemungkinan.
Tanda petik ya, menjadi Markus.
Malah gini ya Mas Indra ya.
Dulu itu sebenarnya sekolah panitra.
Ada SHD, Sekolah Hakim Jaksa.
Ada sekolah panitra dulu ya.
Nah, sekarang ya panitera-panitera tadi menyesuaikan.
Sarjana hukum ya sekolahnya.
Fakultas fakultas hukum, maaf ya harus saya katakan ya.
Ya salah gitu.
Ya gitu lah, pas dipati ukur gitu. Apa.
Tidak jelas-jelas gitu kan.
Mereka menyesuaikan masuknya pakai SMA.
Nanti sarjana hukum diangkat.
sarjana muda hukum diangkat
Nah, kerjanya tadi bikin gituan.
Malah pada pintar mereka.
Suruh butuh bikin putusan apa panitra.
Itu ada terjadi.
Saya kan pernah jadi hakim.
Omongan saya tolong direkam ya.
Kalau ada yang tersinggung.
Saya pertanggungjawabkan.
Ya tapi kan karena harusnya hakim yang buat putusan.
Tapi ada fakta hakim sekali.
Sekali oknum hakim.
Yang tidak bisa bikin putusan.
seharusnya yang bikin kesalahan hakim kan
Tapi karena di Jakarta perkaranya besar.
Anak hakim dari kampung.
Masuk Jakarta.
Wah, perkaranya hak intelektual.
Dan semua dia bingung kan.
Dan semua perkara dia menarik.
Sementara panitra panitra sudah biasa bikin putusan kan.
Sehingga formulir lah.
Jadi minta tolong dibantuin.
Kalau sampai kemudian.
Panitera bisa Kesalahan total.
Untuk membuat putusan.
Bisa lebih korup lagi.
Ini potensi celahnya ya.
Bahwa sekarang putusan.
Sekarang tertangkap oleh KPK.
Putusan menyebar di mana mana.
Karena lahirnya daripada panitera.
Tapi masih banyak panitera yang terbaik.
Diputar-putar.
Di seluruh pelosok tadi.
Mereka masuk ke Jakarta.
Ini yang virus virusnya.
Didorong supaya keluar.
Di luar Jakarta.
Ya jangan sampai 15 tahun loh.
Yang diceritakan oleh.
Kang Asep ini.
Kan seperti ibarat.
Terus kemudian kita mengutuki.
Tapi bagaimana kita menyalahkan.
Sebatang lilin paling tidak.
Nah, kita mau berpikir secara.
Solutif ini bagaimana?
Kan oke katakanlah.
Tidak memiliki kewenangan.
Tapi kalau melihat.
Kasus ini berulang.
Dalam justru waktu dekat ya.
Kemudian sekarang Agustus.
Dan semuanya ini panitera.
Pegawai peradilan pun.
Bisa ikut bermain begitu.
Kalau dulu kita fokusnya.
Lama lama menjadi serius juga.
Di tubuh peradilan kita.
Bisa agar masalah ini.
Memberi kewenangan kepada KY.
Juga untuk bisa.
Di luar hakim.
Tidak hanya hakim.
Saya masuk dulu.
Belajar dari kasus yang di belakang.
Tiga hal yang harus diperhatikan.
Yang pertama adalah.
Nah, pembinaan ini.
Kewenangannya ada di Mahkamah Agung.
Kalau disebutkan tadi.
Lembaga peradilan itu.
Bukan hanya hakim.
Ada jabatan struktural yang lain.
Dan ada beberapa pihak lain lagi yang.
Itu ada di lembaga peradilan.
Adalah hal yang naif.
Kalau kemudian kita menganggap bahwa.
Lembaga peradilan itu hanya ada hakim.
Di luar hakim sebagai aktor utama di lembaga peradilan.
Itu masih banyak.
Peran pembantu yang lain.
Yang juga sebenarnya.
Nah, terkait dengan pembinaan ini.
Sebenarnya ini adalah.
Kewenangan ada di Mahkamah Agung.
Terkhusus lagi kalau di luar hakim.
Nah, pembinaan ini yang.
Seharusnya harus terus menerus dilakukan.
Perbaikan dan pembenahan.
Kalau boleh disebutkan.
Di hakim ada istilah kode etik.
Di panitera juga.
Dan turunannya juga sebenarnya ada kode etik.
Nah, inilah yang sebenarnya yang.
Kaitannya dengan internalisasi atau pemantapan kode etik di kalangan.
Selama ini kita fokus ke hakim.
Lalu kemudian terkesan.
Mengabaikan peran non hakim.
Kalau dari sisi jumlah.
Ada sekitar 40 ribuan pegawai Mahkamah Agung.
Yang namanya hakim hanya sekitar 7.000.
Dari berapa?
empat puluh ribu empat puluh dua mungkin
empat puluh ribuan ya
Semua pegawai di Mahkamah Agung.
Hakim hanya?
Nah, selama ini publik fokus ke yang 7.
7.500 lalu kemudian melupakan yang sisanya itu.
Sebagai sebuah lembaga peradilan.
Pembinaan dan kasus-kasus yang kemudian terjadi belakangan.
Ini tidak boleh kita anggap.
Ini adalah peristiwa yang berdiri sendiri.
Yang saya silahkan tadi.
Ada aktor utama.

Peran pembantu dan sebagainya.
Itu dari segi pembinaan.
Nah, selama ini pembinaan itu.
Kalau dalam perspektif publik dan kita juga.
Khususnya di luar hakim.
Itu memang agak tidak terlalu terbuka.
Sehingga sulit kita kemudian mengetahui dengan pasti.
Istilah Kang Asep tadi.
Dan demosinya itu.
Itu ada istilahnya.
Kalau misalnya soal promosi mutasinya itu.
Seperti model obat nyamuk.
Di situ-situ aja ya.
Lalu kemudian yang kedua adalah pengawasan.
Nah, pengawasan itu juga ada dua.
Promosi yang muter-muter tadi itu bisa ada indikasi suap juga.
Kang Asep lebih transparan lah. S3 ya, S3 kan.

Sowan, senyum itu saji.
Jadi itu rumusnya.
Pak Farid kita tahan dulu.
Nanti penjelasan lebih lanjut dari KY.
Kita akan hadirkan setelah jeda berikut. Tetaplah.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan sengaja memang kami tampilkan gambar yang kami rekam sebelumnya.
Oleh tim liputan kami.
Suasana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Di sini sebenarnya kita ingin munculkan atau tunjukkan kepada Anda.
Bahwa banyak sekali sebenarnya.
Spanduk ya, poster atau spanduk ini.
Poster-poster kemudian bertuliskan soal zona integritas.
Anda memasuki zona integritas seperti tadi.
Kemudian meningkatkan kredibilitas dan transparansi.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ada berbagai slogan sebenarnya.
Nah, ini penting juga nih.
Di sini juga ada stop gratifikasi.
Terima kasih Anda tidak memberikan kami janji.
Atau segala bentuk janji tadi ya.
Terkait dengan agar tidak terjadi lagi gratifikasi.
Kang Asep, ini sebenarnya kan sudah cukup baik upayanya sebenarnya ya.
Di Mahkamah Agung contoh partai integritas siapa yang mulai?
Malah diberhentikan kan.
Yang bikin ketua panitianya, ketua apanya coba.
Makanya sekarang kalau ini gratifikasi belakang terima kasih.
Atau di depan biasa orang.
Hanya stop gratifikasi seperti tadi, belakangnya terima kasih.
Atau biasanya kalau sumpah tuh demi Allah kan, demi Allah saya melanggar.
Tapi ujungnya insya Allah. Nah, itu yang terjadi.
Berarti nggak jaminan maksudnya ketika ada gambar-gambar spanduk yang slogan ditaruh di depan.
Enggak lah, sekarang bukan waktunya lagi lah tulisan saya gitu.
Ya, karena sudah banyak buta huruf gitu kan.
Kalau saya tindakan sih yang perlu sekarang. Ya.
slogan kosong jadinya
Sampai kita kitab suci kan.
Faktanya apa yang terjadi?
Sekarang di pengadilan coba itu kali banyak.
Dulu aja tulisan nggak sebanyak begini.
tapi nggak banyak yang ditangkap begini
Tapi sekarang banyak tulisan ini sebanyak yang tangkap sering.
Jadi artinya apaan gitu kan?
Maka saya bilang, nggak usah lah sekarang pidato pidato Pak RT gitu yang berapa.
Yang penting suri toladan.
Dimulai dengan Mahkamah.
Contoh bahwa kami juga, anak kami begini, suami kami gini.
Ya, anak kami tidak jadi hakim semua.
Tapi jadi panitra misalkan.
Nah, yang penting contoh tapi.
Supaya itu tidak berulang lah.
Ini kan sekali berulang, berulang, berulang.
Jadi kapan selesainya?
Kita juga bosen gitu.
sudah berapa kali kita ngomongin ini
Udah berkali-kali.
Mulai April, Juni, Juli, Agustus.
Sehingga saya pikir kalau saya ngomong beberapa media itu udah satu aja rekaman.
Karena dulu kan nggak pernah selesai, Mas Indra.
Kenapa ini tidak pernah selesai?
Karena ada tindakan nyata dari MA gitu kan.
Paling sekarang lebih mengerikan lagi dikatakan.
Berterima kasih kepada KPK.
Kok berterima kasih KPK?
Ya seharusnya kan dia malu.
Harusnya dia menindak gitu.
Lo kok terima KPK?
Jadi kan nunggu ditindak KPK baru terima kasih.
Kan harusnya ditindak dari dalam supaya KPK tidak.
Ini kan bukan kehebatan KPK.
Karena keterlaluan berulang kali ya.
Jadi KPK tahu ala mainannya.
Anda Jaksel ini beberapa kali sudah.
Jelas selatan itu yang mau dibuka dari zaman hakimnya.
Bisa buka data.
Kalau kemarin datang CNN kurang lengkap.
Ini panitia yang kesekian kalinya loh.
Jadi yang sekarang itu yang kesekian kali.
Silahkan buka selatan itu.
Bahkan kalau mau dibuka.
Untuk selatan aja nih ya.
kalau utara sudah terkenal
Rohadi kan?
Pusat terkenal kemarin.
Yang disebut kaitannya kan yang menarik itu kan.
Jadi bisa dibandingkan.
Utara itu kan suara Panita Rohadi.
Masa pakai sekaligus pakai mobilnya?
Jangan-jangan dipakai hakimnya.
Biar buka lah.
Ya, kan yang pusat disebutin.
Padahal disebut dalam berkas itu ada kaitan sama hakimnya.
Tapi juga tidak pernah ada penyelesaian.
Apa kaitannya dengan hakimnya gitu kan.
Belum ada penyelesaian.
Pola-pola itu kaitkan. Nah, itu kan nggak mungkin.
Yang mutus perkara itu kan hakim bukan panitra.
Ini persis seperti yang akan saya tanyakan ini.
Kalau misalnya konteks secara umum ini ya.
Kemudian seorang panitera bermain.
Apakah mungkin hakimnya tidak terkait?
Ya, kemungkinan banyak polanya. Ya.
Tapi yang biasanya kalau lihat ketangkap KPK.
Bisa panitanya main sendiri.
Tahu hakimnya misalkan benar.
nggak akan kemana mana akan menyimpan
Panita spekulasi kan.
Panitanya disuruh tadi penitipan tidak ketara.
Supaya hakimnya aman.
Ya udah panitera aja aman.
Pintunya di panitra.
Nanti dia tunggu sisanya.
Penitipan tidak ketara itu ya.
Atau mungkin juga atas perintah.
Ya, lain-lain di luar majelis.
Atau mungkin juga ya atas permintaan.
Itu polanya banyak gitu kan.
Tapi lama-lama bisa mirip teroris juga.
Sel terputus ya.
Jadi misalnya suruh, kalau tertangkap terputus jaringan sampai di situ.
Itu yang utara kan gampang contohnya.
Atau yang pusat?
Yang kemarin kasus dengan perusahaan besar itu.
Kan lihat juga.
Kan waktu keabsahan ketahuan.
Kata disuruh hakimnya.
Hakimnya dari pusat promosi ke Semarang.
Tapi nggak ada, mudah-mudahan KPK menindaklanjuti.
Kasus Bandung kan sama juga.
Panitra kasus hakim perburuhan.
Kalau mau dibuka kan banyak ini.
mas indra saat ceritanya juga lupa lagi gitu
Mungkin berapa sesi kita sampai sahur juga mungkin.
Tapi kita nggak boleh lelah ya.
Terus menyuarakan ini ya.
Kita berharap kan ke KY.
Jadi kayaknya jangan ngawasin hakim doang lah. Semua.
Kewenangan semua yang namanya kan komisi yudisial, kan bukan komisi hakim.
Kalau komisi polisian ngawasin polisi.
Komisi yudisial bukan Ya, bukan hakim saja. Bukan hakim saja.
Salah ini Komisi Yudisial kok ngawasin hakim.
Walaupun memang sejarahnya.
Ya dulu memang untuk ngawasin hakim.
Tapi tadi karena fakta menunjukkan.
Sekian, 7.000 sekian jumlahnya.
empat puluh an hanya tiga lima ratus hakim
Apa yang terjadi semua ini?
Kita harus ada keberanian.
Bahwa kejadian ini jangan diulang.
Supaya tidak diulang karena apa?
Ya kan pepatah kearifan lokal kita.
Jangan jatuh ke lubang yang sama.
Tapi lubangnya banyak banget tuh.
Terus ya.
Dan jatuh terus.
dan itu itu lagi
dan pemainnya di tempatnya itu
Itu memang ingin jatuh jadi.
Kan hari itu ada KPK tuh di situ.
Akhirnya KPK temen gitu.
Ya teman-teman dijiret sama KPK baru tahu.
Tapi sebenarnya bukan kehebatan KPK.
KPK nggak hebat menurut saya.
Pak Farid kembali ke soal yang.
Sejauh apa sih kewenangan?
Pak Farid senyum senyumnya kayak berulang terus, Pak ya.
Tapi nggak selesai-selesai sebenarnya permasalahan ini.
Apa Pak langkah KY Pak ke depan biar ini tidak berulang lagi?
Jadi kita ketemu berdiskusi di meja ini tidak lagi soal penangkapan panitera.
Kemudian ada mafia peradilan dan lain sebagainya.
Saya lanjutkan soal pembinaan tadi.
Aspek pembinaan sebenarnya.
Baik hakim maupun aparatur peradilan yang lain.
Itu sebenarnya sangat penting.
Khususnya pembinaan yang ada kaitannya dengan penguatan mental spiritual.
Karena sebenarnya begini.
Tadi sudah disampaikan misalnya soal papan-papan yang.
Itu penting sebagai bagian dari upaya untuk saling mengingatkan.
Tapi di luar itu sebenarnya lebih penting pada soal aspek spiritual.
Bagaimana kemudian di dalam proses pembinaan ini.
Lembaga peradilan khususnya yang berada di bawah.
Di bawah Mahkamah Agung.
Kemampuan untuk kemudian melakukan pola pembinaan.
Seperti halnya paling tidak.
Kalaupun tidak pembinaan seperti yang didapatkan oleh hakim, ya.
Oh ya sekian persen gitu.
Khususnya terkait dengan.
Untuk melakukan internalisasi kode etik sebagai bagian dari gaya hidup.
Kalau ini kemudian dilakukan.
Internalisasi kode etik sebagai hidup itu bagaimana caranya?
Ini.
Kalau di apa namanya?
Kalau kita berangkat misalnya dari pola pembinaan perspektif kode etik.
Bagi para hakim.
Sebenarnya itu mereka diajak.
Kemudian digambarkan persepsinya tentang.
Bagaimana menjadi hakim.
Bahwa hakim ini adalah profesi mulia.
Punya kewenangan yang besar.
Mereka adalah wakil Tuhan.
Sehingga kemuliaan yang mereka sandang dalam profesinya itu.
Juga harus terwujud dalam perilaku dan putusan putusannya.
Nah, hal yang.
Kemudian sering kali terlupakan bahwa sebagai bagian dari lembaga peradilan.
Yang saya sebutkan tadi luar hakim ini.
Yang ada 35 ribuan ini yang sebenarnya juga fokus.
Jadi mereka harus diberikan injeksi moral, harus diberikan.
Oleh siapa injeksi moral ini?
Karena sebenarnya ini ada di badan pengawasan Mahkamah Agung.
Tentunya dari Mahkamah Agung.
Karena tidak ada lembaga lain di luar lembaga itu.
Yang memiliki kewenangan untuk melakukan pembinaan di luar Mahkamah Agung secara internal.
Kalau ada dorongan KY yang seharusnya juga ikut mengawasi ini.
Apakah menunggu undang undangnya dulu atau bagaimana? Adakah?
Bisakah kemudian mungkin KY berinisiatif?
Saya tidak dalam posisi kemudian ingin memperluas kewenangan atau.
Karena logikanya begini.
Kalau konteksnya penguatan pengawasan dan memperbanyak penindakan ini juga tidak akan pernah menyelesaikan masalah.
Karena sebesar apa pun kewenangan yang dimiliki oleh KY misalnya.
Dalam konteks pengawasan eksternal ini juga tidak akan menyelesaikan masalah.
Karena spiritualnya gitu.
Nah, tentu ini bermula dari hulu, proses rekrutmen, proses pembinaan, proses promosi, mutasi, dan lain sebagainya.
Karena memang ini.
Sesuatu yang langsung bersentuhan dengan spiritual para apa namanya.
Bisakah tidak paling tidak dimulai dari perekrutan misalnya?
Jangan tentu saja untuk mencari yang bersih diawali dari perekrutan dulu.
Walaupun bicara spiritual tentu saja tetap harus ada selama perjalanan karirnya.
Pintu masuk pertama memang rekrutmen.
Rekrutmen. SDM-nya dari
SDM-nya. Karena kadangkala ya, publik ketika banyak berharap kepada Komisi Yudisial untuk mendapatkan hakim agung misalnya.
Persoalan kita adalah kita itu sudah mendapatkan di hilir.
Bukan dari hulu gitu.
Bicara hakim pun juga sudah dihilir sebenarnya.
Hakim aja nggak boleh.
Makanya kemudian kan yang dilakukan adalah proses judicial review terhadap pelibatan komisi yudisial dalam proses seleksi bersama dengan.
Peraturan perundangannya ya.
Jadi yang kalau menurut saya penindakan penting tapi tidak akan menyelesaikan masalah.
Pada akhirnya saya mau katakan bahwa.
Lembaga lembaga yang mengambil proses penindakan selama ini akan lelah dan penat sendiri.
Jangankan mereka yang mengambil inisiatif untuk melakukan penindakan.
Kita yang bicara saja.
Kata Kang Asep udah mulai capek.
Nah, pengawasan juga begitu.
Lama-lama kita menganggap ini biasa aja, kasus biasa.
Faktanya kan kasus ini sudah dianggap sesuatu yang biasa.
Justru dalam beberapa hal kita justru ya.
Kang Asep agak berdebar juga nih.
Kapan lagi nih ada OTT?
karena kita merasakan ada alasan
Kita merasakan ada aroma yang tidak sedap, tapi memang kita tidak punya kewenangan.
Jadi ini peristiwa yang berulang, maka pendekatannya menurut saya adalah soal pendekatan dari hati ke hati.
Dan ini memang butuh keteladanan.
Dari pimpinan atas sampai kemudian ketua pengadilan tempatan.
Jadi pada konteks ini menurut saya Kang Asep, ini masalah tidak selesai sepatutnya di tangan oknum tadi.
Tapi juga sampai kepada atasannya.
Sampai kepada penanggung jawabnya di satker tempatan.
Yang menarik ini, Pak.
Tadi keteladanan pimpinan ketua pengadilan ini.
Kita kembali ke selatan aja ya.
Para ketua selatan ini.
Karena saya sebut namanya lah.
Sekarang saya sebut.
Wakil Ketua Mahkamah Agung Sarifudin itu mantan hakim selatan loh.
Harusnya bangga kan?
Dirjen Badiluntum Heri Swantoro.
saya sebut nama karena teman teman saya itu semua
Bekas ketua selatan itu loh.
Yang ditakuti disegani Nugroho Setiaji.
Itu mantan hakim selatan.
Sekarang direktur yang menandatangani Haswandi mutasi.
Mantan ketua selatan.
Nah, bekas tuasan yang baru ganti.
Saudara Prim Haryadi.
Selatan itu menghasilkan tokoh tokoh yang sekarang ada di Mahkamah Agung.
Beberapa hakim agung itu ketuanya ya.
Berasal dari selatan awalnya.
Harusnya kan malu selatan.
Karena pimpinan pimpinan ketua ada di Mahkamah Agung gitu.
Tapi selatan blunder terus melakukan perbuatan.
karena memang selatan nggak ada pusat tuas
Jadi artinya keteladanan yang sebenarnya pernah diberikan tidak turun ke bawah?
Nah, iya dikatakan beliau tepat.
Harusnya kan atas bawah sampai atas gitu kan.
Ketika memang kebanggaan alumni alumni PN Selatan ya.
Kan bangga kan 15 tahun berarti dia pernah mengenal wakil ketua Mahkamah Agung Saripudin yang sekarang wakil ketua.
Dia pernah mengenal Riswantoro yang sekarang dirjen.
Nentukan nasibnya para hakim dan para panitra.
Dia mengenal Nugroho Setiaji.
Kalau macam-macam dihajar sama Nugroho Bawas yang paling galak ini kan.
Dia kan tahu siapa Nugroho kelakuannya di.
Tapi sepertinya tidak ada rasa takut dan segala.
Kita tindakan juga capek ngomongin.
Saya juga bingung nih.
kesannya juga bingung gitu
Apakah ini dilakukan secara sadar bahwa sebenarnya mereka tahu berbagai penangkapan sudah dilakukan?
Contohnya tadi Bawas di internalnya juga galak.
Kita ulas selanjutnya.
Karena ada bahasa bahasa kode juga.
Artinya apakah mereka ini sadar atau tidak ketika mereka sedang mendesain upaya menerima gratifikasi.
Kami hadir setelah jeda.
Berikut.
Diduga pemberian AKZ selaku kuasa hukum PT ADI kepada TMZ.
EJFS PTE Limited terhadap PT ADI ditolak.
Dan menerima gugatan rekonvensi PT ADI.
Dalam komunikasi antara AKZ dan TMZ digunakan sandi sapi.
Untuk merujuk kepada nilai ratusan juta.
Dan sandi kambing yang merujuk pada puluhan juta.
Mungkin ini karena situasi mendekati hari kurban ya.
Sempat meminta 7 sapi dan 5 kambing.
Atau senilai 750 juta kepada AKZ.
Akhirnya disepakati 4 sapi atau senilai 400 juta.
Untuk mengamankan perkara tersebut.
Sengaja kita ulang pernyataan Ketua KPK.
Karena saya tertarik kalau dalam kasus kasus korupsi ini kan selalu ada banyak istilah ya.
Yang sekarang istilah sapi dan kambing.
Sempat meminta 7 sapi dan 5 kambing.
Saya mencoba memahami.
Sebenarnya mereka ini mungkin sadar ya.
Kalau kemudian mungkin perbincangan mereka itu diintai KPK dan lain sebagainya.
Artinya mereka sadar.
Artinya mereka tahu penangkapan penangkapan sebelumnya itu dilakukan.
Tapi tidak kapok, tidak jerah.
Justru sepertinya mereka ini justru belajar dari penangkapan sebelumnya.
Mencari cara untuk bisa lolos dari penangkapan penangkapan begitu.
Ya, keteladanannya.
penangkapan penangkapan sebelumnya itu tidak ngefek
Ya contohnya kan dulu kan misalnya kasus apel.
Harusnya kan belajar dari situ kan.
Tapi yang diikuti teladanan itu bukan teladan yang jadi pimpinan yang bagus-bagus.
Keteladanan cara-cara gitu yang sebenarnya hanya ganti judul kan.
Yang ngikutin yang salah gitu kan caranya kan.
Nah, sekarang coba bayangin.
Lebih gila lagi kan mainnya di pengadilan lagi.
Yang lain udah menghindar tidak di pengadilan.
Mainnya biasanya di mall.
iya antar transfer sebagian empat ratus dua puluh lima
Tapi kan ketemunya di situ habis terima.
Biasanya ketangkap jarang kan.
Ketangkapnya di OTT-nya di pengadilan.
Ya di tempat lain lah, selalu di hotel, tempat makan mana.
Coba ini ibarat kita punya rubah digerebek.
Rumah sendiri kan.
Harga diri biasanya kalau di rumah kan.
Ini yang saya kira juga.
Saya juga susah ngejelasinnya apa yang terjadi.
Saya tidak tahu.
Bayangin 15 tahun.
Jadi galaknya KPK menangkap nangkap itu tidak membuat mereka takut.
Saya katakan KPK mah nggak pinter nangkap kalau yang gituan mah.
Yang pintar justru.
Yang kurang pintar itu justru itu yang ditangkap.
Ya KPK udah tahu.
KPK kan pasti menyadap otomatis.
Pengadilan itu pasti semua tidak ada pengadilan tidak disadap oleh KPK.
Nah, apalagi sekarang kan perkaranya ini cukup dampak besar menyangkut pihak asing kan.
Nah, pasti kan KPK juga dapat informasi.
Pasti katakan KPK informasi ya dari masyarakat.
Pasti masyarakatnya masyarakat peradilan kan.
Itu kan permainan di ruang panitra itu kan panitra pengganti itu kan numpuk tuh.
di ruangan satu orang pantai
Entah 4 orang, 5 orang.
Hakim juga kan saling kedip kedipan di situ kan.
Atau juga pengamat pengamat lain.
Itu kan dekat icw juga tuh.
Selatan itu kan tidak jauh.
Malah tidak jauh dari rumah saya.
Supaya tahu lagi Mas Indra.
Ini gedung selatan ini dengan bawas yang ditakuti namanya Nugroho Setiaji.
Itu nggak nyampe 200 meter rumahnya.
Ini pengadilan selatan.
Ini rumah dinasnya Bawas.
Badan pengawas ya.
Badan pengawas Nugroho yang pernah tugas hakim di situ.
Hakim terbaik versi Tempo juga kan Nugroho Setiaji.
Di belakangnya dulu ada rumahnya si itu.
apa yang perempuan itu siapa namanya ya
Di belakangnya lagi ada rumah diri saya yang dikasihkan untuk.
Mahkamah Agung di belakangnya lagi.
Ada tokoh-tokoh yang patut menjadi teladan sebenarnya sudah ada di situ juga.
Di situ wilayahnya selatan.
Di jalan selatan.
Pengadilan Selatan itu dikelilingi oleh tokoh-tokoh lingkungannya gitu kan.
Jadi ini tidak terobati maksudnya?
ya saya juga bingung gitu
Tapi nggak aneh ketika dari mulai calon pegawai.
Jadi staf.
Kemudian jadi pada.
Pengganti di situ.
Kan pertanyaan saya.
Kok bisa 15 tahun di situ?
Tapi sehingga kalau saya baca tadi saya katakan di awal.
Tadi karena kembali ke rekrutmen.
Promosi, mutasi dan seterusnya itu.
Ya nggak salah.
Karena sebelumnya juga sama.
Di pusat juga teman saya bertugas.
PP saya aja sampai sekarang ada yang belum dipindah tuh di PN Pusat.
Bayangin saya sudah keluar.
Sebelum saya masuk PP nya di situ.
Sekarang saya dulu saya tanya.
Masih di situ.
Pak, jangan diomongin.
Demi kepentingan bangsa semua loh ini.
Harus dibuka semua.
Jadi jangan sampai kena.
Ya oke lah.
Karena dia wanita.
Tapi kan bagaimanapun kan harus berputar.
Kalau nggak berputar dia tahu di situ virusnya akan berkembang di situ.
Oh, kalau ke pusat.
Ke selatan PP nya ini.
Itu udah pasangannya.
Sehingga jangan salahkan.
Di beberapa pengadilan.
PP bisa mengatur hakim.
Ini tidak terobati atau bagaimana, Pak?
Agar kita mengakhiri perbincangan ini.
Menjadi ada jelas.
kalau tidak terobati
bisa kita ubah
Bisa kita.
Ulang lagi perbincangan kita.
Pembelajaran pentingnya bahwa.
Perbuatan perbuatan yang merendahkan martabat lembaga peradilan pada konteks kasus ini.
Serapih apa pun prosesnya.
Toh pada akhirnya.
Atau kalau boleh saya sebutkan.
Mungkin dalam beberapa kesempatan.
Kejahatan.
Suatu ketika.
apakah itu effect
memilih karier di sekitar mediajum
maksudnya berb making video
Yang kedua.
atau bagi aklankan

Pengawasan tidak pernah tidur. Memang mungkin benar pembinaan Suri teladan. Maksud saya pembinaan.
Sudah dilakukan, lalu kemudian pengawasan juga sudah diupayakan untuk diefektifkan.
Penindakan juga terus dilakukan. Tapi kalau kemudian perilakunya tidak diubah, maka.
Sebenarnya ini akan terus dan terus dan terus akan terjadi. Oleh karena itu kalau dalam perspektif.
Karena memang kita lembaga etik, tentu saya tetap pendekatan etiknya. Memang kita harus membuat.
Aparatur di lembaga peradilan dari semua lini itu adalah bagaimana kemudian kita.
Bisa melakukan proses injeksi moral dalam rangka untuk punya kemampuan dan daya tahan menghadapi.
Godaan kehidupan gaya hidup yang semakin glamor kalau kemudian itu harus diikuti.
Maka saya bilang Apa tauladan tadi kira-kira bisa terwujud Itu satu.
Seharusnya itu begini, ini keniscayaan kalau kita ingin keluar dari belitan masalah ini.
Jadi bukan soal apakah bisa atau tidak, itu harus bisa. Tidak ada.
Tidak ada istilah ini nggak koma, ini udah titik tanda seru lagi gitu.
Jadi saya pikir begini, yang terakhir saya ingin katakan bahwa proses kasus hukum yang seperti ini.
Pada konstruksi peristiwanya tidak pernah berdiri sendiri, itu satu.
Karena tidak pernah berdiri sendiri, maka penyelesaiannya juga tidak hanya sebatas pembinaan, pengawasan dan penindakan.
Media, masyarakat, pencari keadilan itu juga harus berperan dalam rangka untuk tidak terus menggoda dan melakukan kegenitan-kegenitan kepada aparatur pengadilan ini.
Sebab pada akhirnya sekuat apa pun pertahanan.
Menggoda aparatur pengadilan ini maksudnya kayak apa konteksnya pak?
Tadi kan sudah disebutkan. Misalnya.
Kuasa para pihak.
Ya, mulai dari pendaftaran perkara.
Tapi intinya begini, bahwa menjanjikan sesuatu, menerima sesuatu yang berpengaruh terhadap proses hukum itu bagian dari godaan itu.
Bisa dalam bentuk uang, bisa dalam bentuk promosi, bisa dalam bentuk yang lain-lain.
Itu pidana juga kan sebenarnya?
Nah, yang ingin saya katakan, hukum pidana juga tidak akan menyelesaikan masalah ini.
Karena memang persoalannya ada di sini, ya, di cara berpikir dan pola hidup.
Nah, intinya adalah soal keteladanan.
Dan inilah memang yang terus sepatutnya kita gaungkan, terus kita dorong.
Sebab kalau tidak, saya pikir peristiwa ini besok, besok, dan besoknya lagi akan terus terjadi.
Karena kalau kita belajar dari 2015, 16, 17 tetap berulang, hanya sedikit saja modusnya yang agak berubah.
Padahal seperti yang saya katakan tadi, pengawasan tidak pernah tidur.
Pengawasan senantiasa akan.
Muncul kejahatan senantiasa.
Oleh karena itu saya pikir.
Tapi tidak akan pernah selesai kalau mereka tidak takut tertangkap.
Ya, rasa malu, keteladanan, dan lain sebagainya.
Oke, Kang Asep, kita harus menutup perbincangan malam ini.
Tapi kalau ini terulang lagi, jangan bosan kita undang lagi ya.
Gak apa-apa, maka saya bilang berhentilah kawan.
Kita punya pernah masa lalu.
Saya ini bekas preman, bekas koboi.
Kenapa sih satu kata aja minta?
Oke, terima kasih Kang Asep.
Ulasannya malam hari ini.
Terima kasih juga Pak Farid atas solusi yang semoga didengar oleh seluruh pegawai peradilan kita di mana pun.
Dan diikuti. Terima kasih.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.